Ada apa lu?
Maaf, Pak Haji, saya mau nyari bapak saya.
Nah, dia pulang.
Oh, ya udah tuh Pak Haji, saya pamit.
Salero, Rajo, dan Ratu.
Kenapa nama ratunya indah di depan, Pak?
Jadinya Salero Ratu dan Rajo.
Ya, di undangan juga.
Bila menulis nama.
Maka tertulis nama bapak dan ibu.
Terserah Bapak saja.
Bila ibu terpaksa.
Bapak indak suka.
Kok ibu sama bapak masih ribut saja?
Diam kamu, Bungo.
Ngapain lu kemari?
Saya nyari bapak saya, Be.
Babe nggak ikut mancing?
Gue lagi sebel sama si Murad.
Sebel kenapa, Beh?
Masa gue mau ke Ancol dia maunya ke puncak?
Mau ada acara apa?
Lu kagak perlu tahu dah.
Mah enak, Pur.
Udah dapat dua penumpang.
Lah tadi yang bawa dari sini.
Yang tadi malah ngobrol di jalan.
Gue tinggalin aja.
Pur, lo gak boleh begitu.
Kita sebagai pekerjaan kita tukang ojek.
Kita itu menjual jasa.
Jadi lu perlu sabar.
Lo masih belum makan juga?
Lu kenapa sih, Jack?
Perhatian sama gue.
Gue takut lo bawa motor pusing gara-gara belum makan terus jatuh.
Kan kasihan penumpangnya.
Alamatnya sih saya lupa, tapi jalannya tahu.
Eh, jangan lupa makan.
jalan jalan men
Ojak.
jalan jalan men
jalan jalan men
jalan jalan men
Bang.
jalan jalan men
Oh, ya udah tuh Pak Haji, saya pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Belok kanan, Bang.
Stop mas, kayaknya kita salah belok deh. Mestinya ke kiri tadi.
Ketemu Jak alamatnya.
Kagak, tuh orang gue turunin tengah jalan.
Lagian, belok kiri salah, belok kanan salah.
Lu gak boleh gitu, Jack.
Eh Jack, kita ini kan tukang ojek. Kita itu ngejual jasa.
Jadi sebagai tukang ojek kita itu harus sabar.
Soal nama, kita pending aja dulu, Bu. Sekarang kita tentukan lokasinya.
Nah, lokasinya harus sangat menentukan. Nanti kita akan cari yang sesuai dengan budget kita.
Ibu sudah buat, Pak, anggaran buat sewanya. Yang terpenting itu lokasinya harus sesuai dan strategis.
Lokasi yang bagus itu yang deket kantor. Rame kalau lagi makan siang.

Baiknya di mana?
Menurut Bapak, sebaiknya Ibu siapkan makan siang dulu.
Bapak udah lapar, nanti malah nggak bisa mikir.
Kok udah pulang, Ay?
Sebenarnya belum pulang.
Tadi ayah lewat sini mau makan, daripada makan di warung.
Tapi Bun Bun belum masak, Ai. Kirain Ai pulangnya sore kayak biasa.
Emang Bun Bun gak makan siang?
Udah, tadi makan bakso.
Kenapa nggak masak aja daripada jajan?
Bun Bun pusing, ay. Jadi makan bakso. Kuahnya panas, sambalnya pedes. Selain kenyang, pusingnya hilang.
Tadi kan katanya lapar.
Iya, tapi kan Bun Bun belum masak. Kirain ayah pulangnya sore.
Bu, semenjak usaha rendang, ibu maksa bapak makan rendang juga.
Ini bukan maksa, Pak, tapi efisiensi. Ibu masak rendangnya ibu lebihkan buat lauknya Bapak sama Bunga.
Kalau 1-2 hari enak, Bu. Tapi kalau keseringan enek, Bu.
Bapak menghina masakan ibu?
Bapak bukan menghina. Cuma bapak makannya enak.
Ibu sama bapak dari tadi masih ribut juga.
Ibu sama bapak memang ribut dari tadi, tapi bukan persoalan yang tadi, lain lagi.
Eh, Bang Ojak, apa kabar?
Saya berangkat tadi pagi, Bang Ojak. Saya pulang mau makan.
Ayo. Nggak usah Bang Ojak. Saya jalan kaki aja, sekalian olahraga.
Saya bukan mau ngajakin ngojek, ngajakin bareng.
Wah, boleh kalau gitu.
Ayo.
Bu, nanti kalau sudah punya restoran Padang.
Jualannya jangan rendang aja, Bu.
Ya indah lah, Pak.
Nanti bakal ada gulai tunjang.
Ada ayam pop, ada.
Sebentar. Kenapa dinamain ayam pop ya, Bu ya?
Tapi itu ada sejarahnya.
Oh, ibu tahu.
Jadi dinamakan namanya ayam pop.
Waktu menu itu ditemukan, Pak.
Kalau indak salah itu.
Zamannya Om Rinto Harahap.
Nah, supaya jadi terkenal.
Eh, untung tidak ditemukan.
Pada zamannya Bang Haji Roma.
Memangnya kenapa, Pak?
Ya nanti dinamain ayam dut.
Saya kesel, Mbak Surti.
Tadi Bang Harun pulang mau makan.
Terus dia pergi lagi.
Maaf, Mbak Isah.
Sebenarnya yang kesel itu Mbak Isah atau Bang Harun?
Pertama yang kesel Bang Harun.
Dia mau makan, tapi saya belum masak.
Tapi sekarang saya yang kesel.
Tadi dia pergi, saya panggil.
Dia diem aja.
ya mbak isah
ya mbak isah